Terus menjadi perempuan pertama yang jadi masinis di Indonesia.
Sebenarnya aku dan teman-temanku sih. Ya.
Jadi kayak semacam Ya gue pencetus nih, perintis gitu ya. Finally.
Even kereta api biasa aja belum ada masinis perempuan kan ya?
Alhamdulillah sekarang sih udah mulai ada sih style. Oke.
Tapi mengalami kesulitan nggak menjadi seorang perempuan bekerja sebagai seorang masinis?
Apalagi kita perempuan, sebenarnya aku tuh kurang paham mungkin awalnya dengan permesinan kereta yang kayak.
Pemesan mobil aja tuh aku yang kayak ini gimana caranya.
Dan akhirnya ya dengan belajar-belajar dan teman-temanku yang laki-laki ini juga suportif loh.
Jadi kayak So you are basically harus ngerti juga mesin kereta api seperti apa.
Apa kompresornya di sini, terus pengeremannya seperti ini.
Karena kan kalau suatu hal in case terjadi sesuatu kan kita bisa lapor ke posisi gitu.
Apa sih suka dukanya jadi masinis MRT?
Sukanya yang jelas kita itu bisa mengantarkan penumpang dengan selamat sampai tujuan gitu.
Dan senangnya ini, Kak, kalau tiba-tiba kita kan selesai nih di Bundaran HI atau di Lebak Bulus.
Terus ada yang nyamperin kita, "Mbak, makasih ya tadi udah disetirin gitu dengan selamat."
Walaupun itu kayaknya cuma it's only
Enggak little dong, tapi maksud gue rajin juga ya orang nyamperin masinisnya buat terima kasih.
Meminta foto dan "Mbak, makasih banyak ya, nanti saya mau coba anak saya supaya bisa seperti kakak, doain ya."
Jadi banyak orang yang akhirnya juga terilhami dari seorang Tiara dan menginginkan anaknya menjadi seorang masinis kereta api juga.
Dan dukanya, oh ya, ngomongin duka.
Dukanya ya kita mungkin waktunya kurang dengan.
Keluarga, karena kan kita yang aku bilang tadi, Kak, dinasannya kalau kita bilang kayak roller coaster.
Jadi kita tuh weekend tuh ya bukan berarti libur.
Jadi kalau sekarang aku pola dinasannya misalkan 6 hari kerja, 1 hari libur.
Di saat suamiku itu weekendnya libur ya, kalau aku ya masih bekerja.
Sementara aku libur nanti nih minggu ini di Senin Selasa.
Dan oh ya, kemarin aku hari raya pas Lebaran aku masuk juga.